Masih bersama saya Maido Pelfrina di program Rumah Pemilu.
Saudara, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut
Telah membentuk tim khusus bersama anggota partai koalisi pengusung pasangan Ganjar Mahfud.
Untuk menindaklanjuti soal usulan hak angket di DPR.
Menurut Hasto, saat ini tim khusus sudah mengeluarkan rekomendasi dan kajian akademis.
Berdasarkan temuan kasus kecurangan pemilu di lapangan.
Tim khusus ini nantinya akan memberikan rekomendasi terkait strategi penggunaan hak angket.
Ada dimensi terkait dengan penyalahgunaan dari APBN.
Ada dimensi terkait dengan intimidasi.
Ini yang sedang dilakukan kajian oleh tim khusus.
Untuk melanjuti usulan hak angket,
Fraksi Partai Nasdem menggelar diskusi tentang hak angket.
Anggota DPR RI fraksi Partai Nasdem Taufik Basari menyebut,
Sudah mulai menyiapkan syarat-syarat yang diperlukan.
Untuk mengajukan hak angket dalam rangka mengusut.
Langkah-langkah yang terukur dengan substansi yang kuat itu sangat dibutuhkan.
Seperti pada saat ini kita mengundang beberapa ahli.
Untuk memberikan masukan kepada fraksi Nasdem.
Untuk penguatan substansi yang bisa kita
Sampaikan sebagai materi untuk hak angket ini.
Termasuk juga langkah-langkah terukurnya.
Karena mekanisme untuk pengajuan hak angket ini kan juga.
Ada syarat-syarat administrasi yang juga harus kita penuhi.